Ratusan personil TNI Polri menggelar apel gabungan di Komando Distrik Militer Cakung, Jakarta Timur.
Untuk mengantisipasi pengerahan massa pada 4 November 2016 nanti.
Ribuan personil gabungan akan diterjunkan ke pusat-pusat perekonomian dan pusat keramaian.
Ratusan personel gabungan TNI Polri melakukan apel gabungan di Markas Komando Distrik Militer Kodim 0505 JT Cakung, Jakarta Timur.
Apel gabungan ini dilakukan dalam rangka mengantisipasi pergerakan massa pengunjuk rasa.
Tanggal 4 November 2016 nanti di Istana Presiden dan Balai Kota.
Terkait ucapan Gubernur DKI Jakarta nonaktif Ahok yang diduga menistakan agama Islam.
Ribuan personel gabungan TNI Polri akan diterjunkan untuk mengamankan pusat-pusat perekonomian.
Seperti Jatinegara, kawasan industri Pulo Gadung, dan pusat keramaian yang ada di wilayah Jakarta Timur.
Pasalnya, Jakarta Timur adalah titik kumpul beberapa organisasi-organisasi massa.
Dan pintu utama masuknya ormas dari daerah penyangga.
Jadi kita melaksanakan apel ini, itu tindak lanjut daripada kegiatan-kegiatan rutin kita, apel bersama.
Bukan hanya ini saja, tetapi dari dulu juga kita sudah lakukan itu.
Ya, titik-titik konsentrasi yang pertama adalah titik-titik sentra-sentra ekonomi.
Mulai dari pasar, mal, dan segala macam itu menjadi konsen kita.
Oke, tentunya kita sudah siapkan.
Baik personil, material, intinya adalah mendukung Polri dalam kegiatan pengamanan Pilgub DKI.
Kita laksanakan juga komunikasi sosial dengan tokoh-tokoh masyarakat di wilayah.
Dengan tujuan untuk menjamin keamanan, stabilitas keamanan di wilayah Jakarta Timur.
Intinya kita mendukung Polri.
Selain pengamanan aksi unjuk rasa 4 November,
Apel ini juga terkait Pilkada DKI Jakarta dan pelaksanaan kampanye.
Dari masing-masing pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
F. Rizal, Jakarta.